Kamu tahu nggak? Aku bisa buat meledak.
Bantuin ya. Air soda kurang lebih 100 mg dicampur dengan cuka murni 50 mg. Lalu
Kita tambahkan dengan air hangat kurang lebih 50-100 ml. Setelah kita campur ini semua, kita
Ih, kan mereka bertiga tuh ditangkap tahu.
Kita harus selamatin mereka.
Aduh, tapi kan jalannya gelap, Milka.
Aku butuh penerangan. Kau bisa enter nggak?
Aduh, gimana ya?
Aha, punya ide.
Mau masak kentang?
Bukan, tenang aja.
Liatin aja deh, apa yang akan aku lakuin sama kentang ini.
Satu, terus dua, tiga.
Besi bisa aku manfaatin juga.
Ah, kau bantuin aku ya.
Sekarang terbuktikan, Mil, kalau kentang itu mempunyai energi cahaya.
Kok bisa begitu? Jelasin dong, Nova.
Penjelasannya adalah lampu menyala karena adanya arus listrik yang mengalir.
Seperti halnya batu baterai senter.
Kentang dan lempengan-lempengan menghasilkan arus listrik walaupun lemah.
Getah kentang mempengaruhi logam-logam itu secara kimiawi.
Layaknya larutan elektrolit.
Monggo, Om.
Iya Om, kalau misalnya kita yang menang, Om bebasin kita. Kalau misalnya kita kalah, Om boleh ikut kita. Iya Om.

Sekarang kita harus nyelamatin mereka.
Jangan dulu dong.
Kita harus atur strategi dulu.
Ah, udah, ayo.
Kamu sendiri ngapain di sini?
Papi, kata mami suruh pergi.
Lepasin teman-teman aku.
Kenapa jadi kamu yang ngatur?
Kamu itu berbahaya.
Untuk usaha saya.
Anak-anak ini kita jual aja.
Jangan, jangan, jangan.
Milka, soda dong.
Kamu tau nggak? Aku bisa buat meledak.
Setelah kita campur ini semua, kita tuangin ke dalam plastik.
Habis itu tinggal kita lihat reaksi dari baking soda. Ambil sodanya.
Kita taburin di kertas. Kalau udah semua, tinggal kita cemplungin deh di dalam plastik.
1 sampai dengan 3 menit akan mengembang. Setelah itu meledak deh.
Sekarang kita tunggu reaksinya.
Oh ya, Rafa, aku mau lempar minuman kain ini. Aku mau mancing supaya om sama tantenya keluar.
Oke, bentar ya.
Apa bilang kan, itu masih ada bocah-bocah krucil di sini.
Gimana sih ya kerjanya nggak beres banget sama si Jupri?
Coba tolong ya, buktiin sama tuh bocah-bocah siapa kita.
Ini malah.
Papi sama mami angkat aku kenapa?
Mereka pingsan gara-gara dengar suara ledakan minuman soda yang sudah tadi kita buat.
Tenang aja, aman kok.
Mendingan sekarang kita pergi aja.
Waktu kita kan gak akan lama lagi.
Eh, tar dulu.
Kalau kita pergi, mereka gimana?
Aku kan udah lapor polisi.
Jadi biar polisi yang ngurus.
Ah, Nopal emang top.
Udah, jalan duluan sana.
Jangan gitu.
Bapak kan juga nggak tahu saya salahnya apaan.
Ini kenapa sih kita sampai ditangkap-tangkap sama polisi begini?
Makannya.
Kita jangan jual permen-permen lagi yang ada obat-obatnya begitu, Mami Bos.
Mami sama Papi sengaja ngundang polisi.
Pak polisi jangan didengerin.
Mereka memang suka konslet, ya.
Sekarang ibu sudah tidak bisa menyangkal lagi.
Karena anak buah Ibu sudah mengatakan bahwa Ibu sudah menjual permen dengan menggunakan zat terlarang.
Gimana kalau kita ya damai?
Ibu mau mendapatkan pasal yang berlapis?
Dan hukuman Bapak dan Ibu akan lebih berat.
Gimana sih?
Papi.
Kok burger aku cuma satu sih?
Tenang aja kali.
Bobby juga tahu kalau lo tuh butuh lebih dari satu burger.
Satu lagi buat kamu.
Wah, terima kasih Bobi.
Bobby, kayaknya kamu boleh juga tuh masuk ke geng aku nggak takut.
Bukan yang gak mau ikut ke geng aku gak takut.
Aku dapat beasiswa dari sekolahku yang baru.
Aku sekolah di London.
Kok kamu tahu atau sih yang kayak gitu?
Aku dapat dari media sosial.

Kayaknya ada yang cemburu nih.
Kamu itu di mata Noval itu gak ada apa-apanya.
Kamu tuh kalah sama si Bobby.
Dika, kamu kok gitu sama sahabat?
Hah?
Kita kan cuma bercanda.
Aku nggak takut itu nggak ada apa-apanya tanpa kamu.
Kita butuh kamu kok.
Lo semua nggak akan nganggep gue kecil lagi.
Kamu masuk ke geng Aku Nggak Takut lagi ya.
Soalnya kalau nggak ada kamu, siapa yang godain aku?
Tenang aja, Noval.
Kalau kamu yang minta, pasti aku balik lagi kok ke geng aku gak takut.
Ini adalah film anak-anak, bukan film romantis.